Sanchez pada Juni lalu ini mengatakan bahwa dirinya telah transparan dan jujur serta tidak pernah melakukan kesalahan.
Namun perempuan 42 tahun itu lebih memilih mundur demi menghindari situasi yang bisa mempengaruhi pemerintahan Spanyol.
Dilansir Reuters, Monton menjadi sorotan karena kasus Mastergate terkait caranya memperoleh gelar master dari Universitas Rey Juan Carlos.
Mundurnya Monton dari kursi kabinet merupakan yang kedua kali terjadi di masa pemerintahan sosialis yang resmi dibentuk pada Juni lalu. Kita ke Inggris. Penjaga gawang Tottenham Hotspur Hugo Lloris mendatangi pengadilan di Westminster, London, Inggris, Rabu 12 September waktu setempat untuk menjalani
Untuk menjalani persidangan. Sebelumnya, kiper yang juga kapten timnas Prancis tersebut dihentikan oleh polisi di kawasan Baker Street, London saat mengemudi di tengah malam dalam keadaan mabuk pada 24 Agustus lalu.
Jika Yoris mengaku bersalah, dia akan dijatuhi hukuman larangan mengemudi dan diwajibkan membayar denda yang cukup besar.
Kita ke informasi selanjutnya, militer Rusia dan Tiongkok mengadakan latihan pertempuran di wilayah timur Rusia.
Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim latihan gabungan ini merupakan yang terbesar sejak jatuhnya.
Pemerintahan Uni Soviet.
Latihan militer gabungan antara Rusia dan Tiongkok turut melibatkan peralatan tempur dan persenjataan terbaru dari kedua negara.
Atas undangan Rusia, militer Tiongkok bergabung dalam latihan ini dengan mengirimkan pasukan dalam jumlah terbesar yang pernah dilibatkan dalam latihan militer di luar negara Tiongkok. 还有舒适
Latihan tersebut melibatkan lebih dari 300 ribu pasukan, 36 ribu tank dan kendaraan lapis baja.
1.000 pesawat terbang dan 80 kapal.
Latihan perang yang dikenal dengan Vostok 2018 ini.
Mulai sejak Selasa kemarin hingga 17 September mendatang.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Terima kasih dan sampai jumpa.